Ya ampun, mama e, ada-ada saja e masalah sama Nona Ipa itu.
Jadi bagaimana? Kamu orang juga mau ikut?
Jelas ikut lah, tangan gue udah gatel banget nih pengen mukul orang.
Pelajaran tuh.
Gue juga masih punya urusan sama si Mike.
Nah, sudahlah, kalau begini beta terpaksa harus ikut demi menjaga pasukan negara IPS.
Ini sepatu siapa?
Kamorang berdua ya, tetap jaga benteng ini.
Kasih minum itu kasih habis.
Ya iya, emang gue mau pergi kok, tenang aja.
Cuman gue tuh agak kepikiran aja gitu.
Yang ada nanti lu gugup, lu gak semangat.
Ntar dikira gue gak ngasih lo support gitu.
Botol kecap, support lo itu gue gak butuhin sama sekali ya.
Jadi kalau lo mau pergi, gue malah bersyukur.
Tahu, bersyukur banget. Gak ditemenin sama botol kecap akhirnya.
Gue tuh udah gini ya.
Gue itu udah paham sama bahasa-bahasa perempuan.
Bahasa perempuan itu kan kebalikan gitu kan.
Kebalikan-kebalikan gitu kan.
Lo bilangnya lo gak butuh support dari gue.
Padahal dalam hati sebenarnya lo tuh butuh banget.
Lo tuh selain jago ngecap.
Lo juga jago nyimpulin sesuatu yang ngaco ya.
Tau gak sih?
Mendingan lo pergi aja udah.
Ngapain sih lu di sini?
Iya, gue pecat aja sekarang lo jadi manajer, ngapain gak penting juga.
Kok dipecat sih?
iya mending dipecat
Gue baru beberapa hari ini kan jadi manajer lu.
Gue juga gak ada buat salah kok, lu gak bisa kayak gitu dong.
Bisa diem gak sih? Gue masuk ya.
Hati-hati, semangat ntar.
Bentar dulu dong.
Lagi sih.
Nggak nyampe 5 menit.
Pejam mata dulu dong.
Kacamata dulu dong.
Itu baju buat lo perform nanti tuh.
Jadi lu pakai itu.
Masa lu pakai seragam sih manggung?
Gue kan udah bawa baju di tas.
Udah, lu percaya aja sama gue.
Itu pilihan gue udah paling bagus, udah paling keren.
Percaya sama gue.
Jadi udah gue beliin tuh buat lo.
Ngapain beli kayak gini sih, aneh banget. Lo pakai aja sendiri lo.
Udah, gak apa-apa pakai aja.
Lu bener-bener ya. Gak usah pakai sendiri, gue udah bilang pakai sendiri.
Ya udah sana perform.
Gue gak usah nemenin lo.
Kalau lu tuh mau ditemenin sama gue.
Gue bisa kok minta batalin janji gue sama temen-temen yang lain.
gue kan bilang gue udah bersyukur
Pergi udah mending pergi ya botol kecap.
Kan gue udah bilang gue malah bersyukur kalau gak ada lo.
Awas ya, gue dapet laporan lu grogi, lu gugup, awas.
Dah, semangat kerupuk kulit.
Bye.
Apa cowok yang namanya Rifki itu pacar barunya Michelle?
Gue gak akan diem.
Gue gak bakal biarin siapa pun ngerebut cewek gue.
Sibuk sama perempuan kepala batu itu toh, kawan.
Ya makanya ini beta siapkan waktunya untuk ale.
Oh.
Memang paling mantap sudah.
Lu juga ikutan, Vin, daripada lu galau-galau nggak jelas.
Ya lu tumben, biasanya juga.
Eh, Ki, tapi bener sih lu tumben ikutan kita.
Eh, mungkin sekarang yang nemenin si Michelle itu tuh. Siapa?
Si anak baru.
Weh, main yang betul.
Kok jadi bahas anak baru itu sih?
Si Mike sama.
Ya, dia kan temen lamanya si Michelle.
Lo tau dari mana?
Tadi Nona Riva carita, kawan.
Katanya anak baru itu dia datang ke kafe lalu cari.
Nona Ipa kepala batu itu.
Akang punya cerita begitu.
Michelle kenapa nggak cerita ya kalau dia kenal sama Mike?
Jangan-jangan Michelle bengong tadi tuh karena kepikiran sama anak baru itu.
Kok diem aja?
Lu mikirin apa sih?
Gak ada mikir apa-apa.
Nyanyi satu lagi dong, Kak, lagunya. Iya, Kak, sekali lagi, Kak. Ya dong, Kak, sekali lagi dong, Kak. Makasih semuanya. Suka sama lagu yang tadi aku bawain.
Enjoy. Coba lihat. Kenapa alay banget tulisannya mesti kayak gini? Ya biar semua orang tahu kalau kamu punya aku.
Harusnya pakai aing dong.
Neng Michelle punya mic.
Yaudah kalau aku juga ngomong, Michelle punyanya Mike.
Ini buat Neng, ini buat A.
Kok tumben bawain lagi?
Kenapa? Nggak boleh.
Boleh cuma nanya doang.
Neng harus makan yang banyak.
Sarapannya harus dihabisin.
Biar Neng gak capek.
Karena Neng lari-lari di pikiran Aa.
Neng lari-lari di pikiran Aa terus, Neng gak capek emang?
enggak kan aku gak tau
Al. Makasih.
aku gak tau
udah sih gak ketawa
Bikin sarapan bentar dulu.
Kok dibawa?
Aa udah bikinin bekal buat Neng.
Coklat, yang ini keju.
Udah siap semua kan?
Oke, kalau gitu sekarang kita.
Soalnya udah telat.
Jadi malam ini kayaknya udah cukup banyak lagu yang aku nyanyiin.
Jadi buat sekarang kalian nikmatin makanannya dan minumannya.
Aku pamit, semoga kita bisa ketemu di lain hari ya.
Neng, tunggu, tunggu, tunggu.
Bisa gak sih gak usah manggil gue dengan nama itu lagi?
Mike mau ngapain tuh sama
Neng, kita harus ngobrol sebentar.
kita harus kelarin masalah kita
Ada yang perlu dikelarin masalahnya.
Gak enak, gak enak ngeliatin orang.
Sebentar aja, please.
Michelle mau dibawa ke mana sih sama si Mike?
Gue harus kasih tau Rifki nih.
Eh.
Dia.
atau pengunjung farkan biraz ap elliott

Wih.
Lah, ya nggak tahu.
Hahaha.
Oh, ale cemburu.
Jangan cemburu sahabat.
Rifki, lo tuh ke mana aja sih?
Gue telepon lama banget ngangkatnya.
Ki, lo ke sini buruan.
Ini gue liat Michelle itu ditarik tangannya sama si Mike.
Anak baru itu loh.
Anak pertukaran siswa itu.
Kok dia bisa narik-narik Michelle?
Mana gue harus tahu.
Cepetan aja ke sini.
Gue khawatir banget nih sama Michelle.
Lo cepetan deh ke sini.
Ya, gue juga.
Ini banyak pengunjung.
Jadi gue gak bisa nyamperin ke situ.
Tolong lu jagain Michelle ya.
Jangan sampai dia kenapa-napa.
Ya udah cepet ya.
Oke, gue langsung ke sana sekarang.
Itu, si Mike.
Dia tiba-tiba ke Mesmerize Cafe.
Terus tiba-tiba juga narik Michelle keluar dari kafe.
Ya ampun, mama e.
Ada-ada saja ya masalah sama Nona Ipa itu.
Eh, jadi bagaimana?
Kamu orang juga mau ikut?
Tangan gue udah gatel banget nih, pengen mukul orang.
Woi, Rifki. Pelajaran tuh.
Gue juga masih punya urusan sama si Mike.
Ya sudahlah.
Kalau begini, beta terpaksa harus ikut.
Demi menjaga pasukan negara IPS.
Ini sepatu siapa?
Kamorang berdua ya tetap jaga benteng ini.
Kasih minum itu kasih habis.